Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Wakil Presiden Jusuf Kalla berkomentar tentang posisi baru yang diamanahkan Presiden Joko Widodo kepadanya.
Yaitu komandan atau pemimpin penanganan dampak bencana di Sulawesi Tengah.
Kalla mengatakan tugasnya adalah berkoordinasi dalam proses rehabilitasi dan rekonstruksi.
Di tingkat kementerian ataupun lembaga terkait.
Ketua PMI ini menyatakan penanganan pasca gempa bumi dan tsunami di Sulawesi Tengah berbeda.
Dengan penanganan bencana di Pulau Lombok meski dua bencana itu menimbulkan dampak yang sama-sama besar.
Tentu bertanggung jawab untuk cepatnya selesai efek akibat bencana ini.
Rehabilitasi sampai rehabilitasi rekonstruksi.
Jadi tanggap darurat rehabilitasi. Nanti rekonstruksi kita tugaskan.